Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tim SAR gabungan kembali menemukan satu santri yang hilang terseret ombak pantai Cidora Rancabuaya, Garut.
Korban ditemukan tewas 10 km dari lokasi awal tenggelam.
Isak tangis mewarnai pemakaman korban di kampung halamannya di Depok.
Tim Basarnas bersama Polisi Air kembali menemukan jenazah santri yang hilang terseret ombak Pantai Cidora, Rancabuaya, Garut.
Korban yang diketahui bernama Wisnu Dwi Erlangga, warga Depok.
Ditemukan di kawasan Cilayu yang berbatasan dengan Cianjur atau sekitar 10 km dari lokasi awal tenggelam.
Jenazah santri Pondok Pesantren Hidayatullah Depok ini kemudian dibawa ke kampung halamannya di Depok.
Sementara itu orang tua, kerabat, dan tetangga tidak kuat menahan tangis.
Saat jenazah Wisnu Dwi Erlangga tiba di rumah duka di Jalan Masjid Istiqomah.
Wakil Wali Kota Depok Pradi Supriyatna beserta rombongan juga hadir untuk berbela sungkawa.
Setelah disolatkan, jenazah kemudian dimakamkan di TPU Kober, Pondok Cina, Depok.
Di mata keluarga, almarhum dikenal sebagai sosok yang baik dan santun.
Wisnu Dwi Erlangga merupakan salah satu dari 5 santri yang tewas akibat terseret ombak di Pantai Ranca Buaya Garut.
Hingga Kamis siang, masih ada satu lagi santri Pondok Pesantren Hidayatullah.
Yang belum ditemukan, yakni atas nama Saifullah Abdul Aziz.